Di luarnya, pemasok tanggal berapa, sama berapa jumlahnya.
Akang barusan ngeliat ke saya duluan, kirain mau ngajak ngomong.
Setahun dua kali.
Sholat Id cuma karena.

Kamu. Iya, Kang. Sekarang kamu pergi ketemu Jamal. Iya, Kang. Amin dulu memang pengen kamu jadi pacar Amin.
Tapi Amin tahu.
Cinta Amin bertepuk sebelah tangan.
Amin pernah kecewa.
Tapi udah lewat.
Kita kerja di rumah yang sama.
Gak enak kalau ada ganjelan.
Kalau.
Nggak bisa jadi pacar.
Mungkin kita bisa seperti adik sama kakak.
Saya suruh balik lagi ke pasar.
Imas bukan sedih, tapi bingung.
Imas lagi deket sama Dik Dik, anak buahnya Kang Jamal.
Kang Jamal itu anak buahnya Kang Mus.
Imas nggak tahu pacaran atau bukan.
Tahu-tahu Dik Dik ngajak Imas nikah.
Imas seneng. Soalnya Imas memang ada rasa sama Dik Dik.
Terus yang bikin kamu bingung apa?
Kemarin Imas dua kali nelpon di reject.
Mungkin dia lagi sibuk.
Imas nunggu-nunggu, dia nggak nelpon balik.
Sekarang Imas nggak tahu Dik Dik ada di mana.
Terus sebenarnya ada apa?
Saya kayaknya harus ganti.
Kan bos yang bilang supaya saya memperhatikan penampilan.
Motor saya kurang keren, Bos.
Merek atau jenisnya sih bebas.
Yang penting lebih keren dari yang sekarang.
Kamu datang ke dealer saya yang deket-deket sini.
Bilang disuruh Jamal.
Biar kamu dapat diskon gede sama kredit yang teramat sangat lunak sekali.
Tempo pembayaran yang selonggar-longgar.
Mana bisa begitu?
Saya mau keluar.
Mau balik lagi ke pasar.
Disuruh Kang Mus lihat.
Lagi.

Saya mau keluar, mau balik lagi ke pasar.
Disuruh muslihat.
Kamu berani lawan saya?
Kamu jangan nonton aja, maju.
Saya ninju kamu supaya Bos Jamal berhenti.
Saya harus ke pasar ketemu Kang Komar.
Kan kamu baru di reject dua kali sama Dik Dik.
Siapa tahu kemarin memang ada apa-apa.
Siapa tahu sekarang jawab.
Emangnya kerjaan kamu apa?
Kamu belum cerita.
Nanti aja kalau ketemu lagi aku ceritain.
Kenapa nggak sekarang aja?
Nanti gak ada alasan buat ketemu lagi.
Kalian tahu Iwan Pistol?
Iwan anak buahnya Komar.
Tapi dia gagal ikut seleksi tim Porda.
Saya tahu, Bos.
Kasih dia pelajaran.
Ada yang lewat nggak?
Cuma mau tahu berapa isinya.
Hitung sekalian rapihin.
Yang seribuan seribuan.
Yang 2000-an, 2000-an.
Yang 5 ribuan, 5 ribuan.

yang empat ribuan lima ribuan
Karetin.
yang sepuluh ribuan sepuluh ribuan
masukin aplikasi seperti biasa
Kalau bukan karena kamu muslihat.
Kamu gak bakal buru-buru bisa balik lagi ke sini.
Jangan macam-macam lagi.
Jangan godain Yuyun.
Saya udah dapat izin dari Kang Mus.
Di.
jangan kudain yuyun
Deketin Yuyun.
Kalau akang nggak percaya, telepon aja Kang Mus.
Barusan kamu nelpon saya, ada apa?
Akang ngizinin si Iwan ngedeketin Yuyun.
Berarti saya juga boleh.
Tapi ada syaratnya.
Syaratnya apa, Kang?
Istri kamu juga bilang boleh.
Itu sih nggak mungkin, Kang.
Berarti nggak boleh.
Saya lagi ngomong, Kang. Nuhun, Ibu. Si Iwan kemarin saya skor. Tapi hari ini udah saya suruh masuk. Saya kasihan sama dia. Kenapa?
Kang Komar ceritain sama Yuyun? Saya kan bukan istrinya, bukan saudaranya. Si Iwan suka sama kamu.
Alhamdulillah. Kok alhamdulillah? Yuyun janda, udah punya anak, tapi masih ada yang suka. Ya alhamdulillah.
Kalau dia coba-coba deketin kamu, saya nggak bakal ngelarang. Tapi kamu harus hati-hati. Kenapa?
Dia suka gigit gitu? Mungkin. Udah beres ngitungnya?
Masukin amplop, tulis di luarnya. Pemasok tanggal berapa, sama berapa jumlahnya.
Ada apa ya? Nggak tahu.
Si Murad sama si Pipit ke sini. Itu motornya di sebelah Akang. Saya tanya orangnya, bukan.
Tanya motornya. Kalau motornya ada, berarti orangnya ada. Belum tentu. Bisa aja dipakai.
Orang lain. Oh iya ya. Sekarang ke mana si Murad sama si Pipit? Ke pasar nyari si Iwan.
Halo. Di mana kamu? Sekarang saya udah pergi dari pasar. Lagi di angkot. Bagus.
Pesenin saya kopi. Sama apa lagi, Kang? Kopi aja. Kang Komar mau kopi juga? Enggak.
Si Yuli udah balik ke sini? Belum, Kang. Kamu udah cari dia? Belum sempet, Kang. Saya kan
Sibuk di pasar. Kalau saya nyari dia, saya nggak tahu nyarinya ke mana. Jadi.
Ubed apa kabar ya? Saya nggak tahu. Kenapa nggak kamu telepon aja?
Kamu aja yang jawab. Kok aku?
Aku khawatir Saeb mau ngebujuk aku supaya tetap gabung sama mereka, tetap jadi copet.
Perasaan saya nelpon Ubed.
Baiknya lagi sibuk.
Ya sudah, nanti saya telepon lagi.
Kita kehilangan Ubed lagi.
Selain kita kehilangan Ubed, saya kehilangan Mike.
Saya nggak tahu dia ke mana.
Perempuan yang bernama Yuli yang menipu kamu, dia juga bernama Rosita, Ratna, nggak tahu dia bernama siapa lagi.
Mungkin dia punya 132 nama.
Saya sudah ketemu perempuan itu.
Uang yang dia ambil dari kamu 10 juta lebih.
Ada perempuan yang berada di balik kesuksesan seorang lelaki.
Ada juga perempuan yang akan menjadi penyebab kehancurannya.
Belum ada yang beli.
Kalau nyopet, kita mungkin sudah.
Dapat satu atau dua dompet.
Kamu masih mau jadi copet?
Aku selalu berharap kamu gak jadi copet lagi.
Aku berharap suatu hari nanti kamu jadi orang yang sukses.
Gak tahu jadi apa.
Yang penting bukan jadi copet atau jadi orang jahat.
Kenapa kamu baik sekali sama aku?
Ini kopinya gimana?
Coba kamu perhatiin.
Kopinya.

Akhirnya ada yang beli juga. Makanya sabar. Mudah-mudahan makin banyak yang beli. Terus.
Setiap hari rame. Terus usaha kita makin gede. Amin. Cilok kita belum punya nama. Gimana kalau
Kita kasih nama Cilok UD Ubed Dewi. Kenapa enggak DU aja? Dewi U.
Sudah jadi apa si Iwan? Maaf bos, sasaran lolos. Masa kalian ngurus seorang Iwan aja nggak mampu?
Maaf, Bos. Saya mencari si Iwan, tapi saya juga harus balik ke terminal. Kalau saya terlalu lama pergi, nanti.
Terus kenapa sekarang kalian di sini bukan di terminal? Perintah Kang Mus, Bos. Perintah dari Kang Mus.
Tadi saya ketemu Kang Mus di pasar. Kang Mus bilang saya sama Pipit bukan lagi di terminal, tapi saya.
Jadi anak buah si bos. Ini pasti strategi. Apa rencana Muslihat?
Kita omongin kemarin, si Murad sama si Pipit sudah saya jeblosin ke si Jamal.
Biar gampang ngawasinnya.
Ya, ada apa, Min?
Kang, Bapak pengen ketemu.
Ya, saya ke sana sekarang.
Saya dipanggil Kang Bahar.
Walaupun bisnis kita sama Sobarna ketahuan muslihat.
Rencana harus tetap jalan seperti semula.
Jangan sampai bocor lagi.
Kamu gak perlu orang baru.
Di belakang kamu ada Murad dan Pipit.
Tugas buat saya.
Nagih iuran keamanan semua yang buka usaha di jalan.
Iwan kan sudah keluar lagi.
Apa perlu saya
Perlu.
hanya kasi penumpang
hanya gua pucciin ya

Tunggu sebentar, Kang. Saya kasih tahu Bapak kalau kamu sudah datang.
Itu karena kamu tidak fokus.
Ada nasihat atau perintah buat saya?
Pertama, buang permen karet yang ada di mulut kamu.
Kedua, ini yang penting.
Urus saja wilayah dan anak buah kamu sendiri.
Jangan ganggu terminal. Gobang dan anak buahnya.
Jangan ganggu pasar. Omar dan anak buahnya.
Kata Bapak tunggu sebentar.
Bapak mau sholat dulu.
Bapak mau sholat dulu.
Bapak mau sholat dulu.
kau itu berkata